Tapi emang apa salahnya ya kalau gue support dia itu? Emang nggak boleh ya?
Bagaimanapun juga kan Nino waktu itu pernah baik sama gue.
Dia orang yang gue cinta.
Aduh, No. Kenapa sih aku jadi selalu mikirin kamu?
Supaya nanti nggak terlalu banyak pertanyaan. Ya.
Amin. Aman.
Oke, Mama dengerin.
Semua berawal dari pengadilan, Ma.
Saya minta Randy untuk nemenin saya datang ke pengadilan.
Persidangannya Ricky.
Saya mau ketemu sama orang yang waktu itu ngancem Andin.
Dan ternyata benar.
Randy sempat nunjukin berkas yang dia print dari rekaman CCTV.
Aku harus jawab apa enggak ya pertanyaan ada di rumah sakit.
Ih, kenapa sih aku?
Kok orangnya malah nelpon? Kok nelpon?
Halo Bel, assalamualaikum.
Salam di.
Kenapa-napa kan? Kenapa-napa.
Ya enggak sih. Saya ngerasa kamu kayak ngehindar dari saya gitu.
Itu perasaan kamu aja kok.
Iya mungkin ya.
Dan aneh juga sih.
Ya, biasanya kita kan ketemu sering banget, sekarang udah jarang.
Apa Adi ngerasa kehilangan aku ya?
Ya, tapi kalau memang kamu benar-benar sibuk.
Ya nggak apa-apa.
Maaf ya, saya udah salah sangka.
Dan tadinya saya juga mau ngajak kamu makan siang gitu besok.
Yaudah, kamu juga mungkin mau istirahat ya.
Jaga kesehatan ya, Bel.
Kok langsung dimatiin sih sama Adi? Kan aku belum jawab mau apa enggak. Gimana ya? Setelah gue pikir-pikir, kayaknya kurang tepat deh kalau gue balas.
Nino waktu itu pernah baik sama gue.
Dia orang yang gue cinta.
Kenapa sih aku jadi selalu mikirin kamu?
Kenapa kamu selalu ada di pikiran aku?
Padahal aku udah berusaha untuk ngelupain kamu.
Tapi tetap aja kamu gak bisa.
Dilupain.
Kamu tuh jahat.
Aku di sini selalu mikirin kamu.
Tapi kamu gak pernah sedikit pun mikirin aku.
Sepertinya seluruh area kita terbakar, Pak.
Tidak ada yang tersisa.
Kita mengalami kerugian yang cukup banyak, Pak.
Ini banyak sekali.
Dan lagi, beberapa aset kita menjadi jaminan bank.
Semenjak Pak Chandra ini menjabat dulu, Pak.
Lebih dari 50% ini sudah menjadi agunan bank.
Kalau harus dibangun dari awal lagi.
Itu artinya harus ada suntikan dana.
Mau gak mau ya.
Pinjaman bank lagi dong.
Kalau kita pinjam ke bank,
Itu harus ada jaminan.
Sementara hutang-hutang kita yang dulu.
Itu belum kita selesaikan.
Restruktur utang gimana?
Tapi hasil pameran di dalam dan di luar negeri.
Tidak menunjukkan hasil yang signifikan.
Berarti mungkin bisa.
Sudah kami ajukan, Pak.
Ada beberapa pembayaran asuransi kita yang tersendat.
beberapa kali pak
beberapa kali pak
Beberapa kali surat tagihan datang ke sini.
Saya sudah mencoba hubungi Pak Nino dan Bu Chandra.
Tapi tidak ada respon saat itu.
Serta mereka juga harus melakukan.
Agar tidak ada kesengajaan di sini.
Agar kita bisa klaim asuransi kita, Pak.
Asuransi perusahaan kan setahun sekali.
Kok beberapa kali datang?
Logikanya di mana?
Nanti coba saya urus soal asuransinya.
Ini agak aneh juga sih.
Kenapa surat tagihan datang berkali-kali?
Kan pembayaran asuransi setahun sekali.
Ini aku harus ngecek lagi.
Antara mama atau aku ada yang kelupaan.
Terlalu banyak hal yang mendistract aku saat ini, ya Allah.
Perusahaan Jakarta kolaps, yang di Malang hangus.
Ya Allah, jalan apa ini?
Apa harus hancur semuanya?
Pak, ini lihat deh.
Kayaknya yang dikasih tahu sama Elsa.
Di situ sampai diberitain.
Kalau kebakaran itu udah gak ada sisanya.
Berarti semuanya kena, Pa.
Sampai habis begini mah.
Kita juga belum mengucapkan simpati kita sama Nino.
Sama Bu Chandra, ma.
Ya, meskipun Elsa sama Nino udah nggak ada apa-apa lagi ya.
Kita tetap harus jaga silaturahmi sama mereka.
Apalagi lagi ada musibah seperti ini.
Coba. Ya, aku bisa ngebayangin pasti mereka sedih sekali.